Udara yang sering berubah di Hungaria menjadi hal yang unik sekaligus tantangan bagi umat muslim yang berpuasa di Budapest di Hungaria.
Suhu terpanas bisa mencapai 30 derajat Celcius, sedangkan suhu dingin bisa mencapai 7 derajat Celcius.
Toleransi di Hungaria cukup tinggi. Setiap masjid menggelar buka bersama setiap hari.
Setiap hari Jumat, warga negara Indonesia berkumpul di KBRI untuk berbuka puasa bersama sekaligus mempererat tali persaudaraan baik sesama mahasiswa maupun keluarga diplomat lainnya.
Langsung saja kita pantau bagaimana suasana terkini mahasiswa Indonesia di Hungaria yang kemudian berpuasa di sana, yaitu adalah Diah Ayu Handoyo.
Selamat malam waktu Hongaria, Diah. Apa kabar? Bagaimana puasanya?
Selamat malam Mbak Dea, alhamdulillah baik.
Ya, berapa jam sih Mbak kalau puasa di sana tuh?
Kalau di sini puasa sekitar 17 jam. Jadi kita imsak itu sekitar jam setengah 3 pagi, terus iftar jam setengah 9 malam. Lebih sedikit.
Puasanya kan cukup panjang ya Mbak, tantangan terbesarnya apa? Mengingat di sana kan Islam merupakan minoritas ya.
Tantangan terbesarnya sih cuaca ya Mbak, soalnya sekarang itu Budapest khususnya tuh lagi berubah-ubah banget.
Kadang bisa panas banget, kadang tuh bisa turun banget dan hujan terus gitu. Paling itu aja sih tantangannya.
Kegiatannya apa aja nih Mbak kalau misalnya puasa, apa ada kumpul-kumpul mungkin dengan teman-teman atau di pusat-pusat?

terus itu harganya masih berharga kan ya

terus itu harganya masih berharga kan ya
Ada di Budapest itu tiap malamnya itu ada iftar bersama dan mereka menyediakan free makanan juga.
Cuma kalau untuk mahasiswa Indonesia biasanya sih kita ngumpul di satu rumah siapa gitu, ganti-gantian nanti kita buka bersama.
Dan setiap Jumat juga kan KBRI ada buka bersama juga di KBRI, jadi kita biasa ngumpulnya di situ.
Nah, ini sebenarnya yang juga menarik ini menunya. Menunya ini apakah beli atau bikin sendiri?
Tentunya kan pasti teman teman di sana juga kangen ya dengan menu menu khas Indonesia.
Betul, betul. Untuk menunya sendiri kalau kami sebagai mahasiswa kita masak sendiri, Mbak, karena nggak mungkin beli terus-terusan kan.
Jadi kita ya sesuai aja kita mau buka pakai apa kita beli.
Kebetulan juga di Budapest untuk bahan-bahan kayak bahan-bahan makanan Asia gitu tuh banyak bisa dicari gitu.
Susah. Jadi kita sering masak makan Indonesia. Biasanya
Biasanya masak apa nih Mbak? Apa telur dadar atau ayam goreng atau mungkin sambal terasi?
Sambal terasi ya, kadang soto ayam atau sop. Tapi yang pasti gorengan sih nggak boleh ketinggalan kalau buka puasa.
Oke, menarik sekali ya tentunya bagaimana suasana berpuasa di sana. Terima kasih Mbak Dia telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected Ramadan.